Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto memastikan PDIP menghormati putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang menolak permohonan pelaksanaan pemilu proporsional tertutup.
Kamis siang tentunya.
Meski tetap berpandangan sistem pemilu tertutup lebih baik,
Ia menyebutkan PDIP sejak awal telah menyiapkan bakal calon legislatif dengan sistem proporsional terbuka.
Sehingga tidak akan menimbulkan banyak perubahan di lingkup internal PDIP.
Dalam pandangan PDI Perjuangan tentu untuk menghasilkan anggota dewan yang memiliki kualifikasi.
Di dalam membawa Indonesia yang mengalami kemajuan dalam seluruh aspek kehidupan.
Anggota dewan harus dipersiapkan dengan sebaik-baiknya dan itu melalui sistem proporsional tertutup.
Namun demikian, mengingat PDI Perjuangan ini taat pada konstitusi, setia pada undang-undang.
Maka keputusan Mahkamah Konstitusi tersebut ya dengan penuh sikap kenegarawanan juga diterima oleh PDI Perjuangan.